Minggu setelah teror bom, para jemaat kembali melaksanakan ibadah di Gereja Oikumene Samarinda.
Dan beginilah suasana di Gereja Oikumene pada Minggu pagi.
Setelah terjadi ledakan bom pada Minggu 13 November lalu.
Para jemaat melaksanakan ibadah seperti hal biasanya.
Sejumlah polisi berjaga di gereja.
Meski demikian, sebagian besar jemaat, terutama ibu-ibu dan anak-anak,
Ternyata masih trauma.
Bahkan anak-anak yang ikut ke gereja takut untuk masuk ke dalam gereja.
Kalau sementara ini sudah aman.
Jemaat juga sudah kembali seperti biasa.
Masuk hari Minggu jam 8 pagi.
Jadi sebagian untuk ibu-ibu masih banyak yang merasa trauma.
Saya saksikan sendiri waktu mau masuk tadi masih banyak agak enggan masuk ke dalam gereja.
Terutama untuk anak-anak ya.
Anak-anak kadang-kadang dipaksa ke gereja karena tidak mau.
Sementara itu, Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo Minggu pagi mengunjungi
Tiga korban ledakan bom di gereja Oikumene Samarinda, Kalimantan Timur.
Cahyokumolo bahkan sempat menangis karena tidak kuasa untuk melihat kondisi korban.
Yang mengalami luka bakar serius.
Pemerintah akan membiayai penuh ya.
Tadi Pak Dokter juga ada janji terus kontrol terus.
Mudah-mudahan cepat pulih.